Ini masih motor yang lama.
Motornya baru, Ceng?
Baru lepas rantai.
Motornya boleh keluar lagi?
Abis minum air rendeman kakinya Mas.
Cerita tentang Barnas.
Yang emak ceritain teh beda sama ceritanya Pak Ustadz Kemet.
Kalau memang cerita emak bohong.
Apa untungnya buat kamu?
Kejujuran emak buka.
Kamu benci sama bapak kamu seumur hidup.
Ada manfaatnya bagi kamu.
Apa yang diceritakan orang Ciraos.
Tentang keburukan Barnas.
Emak yang tahu semua.
Semua yang tidak diketahui orang-orang.
Barnas itu sudah nikah lagi.
Sebelum dia menceraikan ibu kamu.
Ibu kamu datang hampir tiap malam ke rumah emak.
Karena dipukulin oleh Barnas.
Itu yang ingin kamu dengar.
Orang-orang Ciraos senangnya membuat perkara.
Membuat orang-orang ribut.
Khususnya si Kemet.
Tidak semuanya harus diceritakan sama kamu, Cu.
Karena itu akan menambah kebencian kamu sama Barnas.
Biarlah hanya Barnas yang berdosa.
Kalau si Ucuy sempat berpikir mainin kamu.
Orang-orang Secidahu pasti akan cari dia sampai ketemu.
Gimana kalau besok Mimin ke sana, Pak?
Dia yang seharusnya datang ke sini.
Bukan kamu yang ke sana.
Kita itu dari pihak perempuan.
Malu-maluin atuh.
Kalau sampai besok dia tidak datang.
Jangan pernah hubungin Tuti lagi.
Ini tidak bisa kita biarkan, Kang Dasep.
Harus kita urus secepatnya.
Jangan sampai rencana yang sudah matang jadi berantakan.
Bagaimana, Badrun?
Sudah dapat kabar?
kalau begitu kita tinggal berjalan
Kalau begitu kita tinggal.
Menunggu saja.
Bagaimana pemikiran si Ucuy itu?
jangan lupa like share dan subscribe

Mancing.
Ini masih motor yang lama.
Motornya baru, Ceng?
Baru lepas rantai.
Motornya boleh keluar lagi?
Abis minum air rendeman kakinya Mas Suha.
Pada ketularan penyakit ya?
Mulut pada lemes semuanya.
Eta pacarnya dijagain ya.
Ya, siapa tahu memang mereka jodoh.
Kita kan nggak tahu.
Galak bener akum.
Besan, ayo buruan besan.
Sini aku bawain minumannya.
Kemarin Edward beli kodoknya di mana?
Edward gak beli dong, Edward rekam sendiri.
Gimana ngambilnya? Kan Edward takut kodok.
Gimana sih?
Minumannya laku teh cuma 5, tapi kok sisanya nggak ada.
Lagi teh ke mana?
Kerja, bukannya ngabisin dagangannya Bibi.
Namanya juga aus, Bi.
Kamu harus ganti.
Ini teh dagangan orang.
Ganti? Bayar pakai apa, Bi?
Ya ampun, Bi. Gaji Ica kan cuma 700 ribu.
Ica kan mau beli handphone.
Eh, salah kamu sendiri ya tuh.
Kang, dijagain atuh.
Wak, saya pulang dulu ya.
Mamang teh udah bilang.
Jangan minum es wae.
Kan terawih tinggal seminggu lagi nih.
Ceng, masjid mana yang sudah kamu pantau nih?
Ceng, di Cibatu banyak ceweknya.
Tuh, Dang.
Yang mantau masjid tuh.
Bukan saya, dia tuh akum.
Yang dipantau masjidnya, bukan cewek-ceweknya.
Jadi masjid mana yang aman?
Buat ngajak Bu Yola.
Kamu kalau bercanda jangan bawa bawa Bu Yola.
Pebri nganggapnya serius.
Allah, memang kamu yang pengen serius.
Kelihatan dari muka kamu, kum.
Apalagi kalau ketemu Bu Yola. Aduh.
Kamu jangan dengerin mereka berdua.
Mereka berdua itu korslet semua.
Ya kedengeran atukum.
Kali-kali aja dikasih nikah yang kedua kali.
Kamu aja tanya sama Iko sana.
Eh, maaf ya, saya mah setia.
Kalian tuh berdua yang bandit. Yang satu jelas.
Mau. Yang satu lagi.
Mau tapi malu.
Awas, Ceng ya. Saya bilangin Mas Suha kamu goncengin cewek.